Oleh sebab itu perlu saya ingatkan lagi, yang namanya urusan perizinan itu betul-betul tolong diperbaiki total, agar kecepatan itu ada.
Jangan sampai masih saya dengar mengurus izin berbulan-bulan dan masih lebih dari setahun, ada saya dengar.
Sudah jangan diterus-teruskan lah, ngurus izin bulan itu sudah enggak. Minggu saja enggak, harusnya sudah enggak.
Hari saja harusnya juga sudah tidak.
Udah zaman IT kayak gini, ngurus-ngurus kayak gitu masih minggu, masih bulan, apalagi tahun, sangat memalukan.
Urusannya harusnya sudah jam kalau urusan izin itu. Jam.
Bagaimana membuat sistem agar izin itu bisa keluar dalam kurun jam.
Di pemerintah pusat sekarang ini perlu saya informasikan, di BKPM yang namanya ngurus izin, itu 3 jam untuk 9 izin.
3 jam untuk 9 izin.
Dan sudah berjalan lebih dari setahun.
Jadi datang dengan syarat izin keluar maksimal 3 jam. Untuk 9 izin.
Izin investasi, akte perusahaan dan NPWP, TDP.
Rencana penggunaan tenaga kerja asing.
Kemudian yang keenam, izin memperkerjakan tenaga asing.
Kemudian yang ketujuh, angka pengenal importir produsen.
Yang kedelapan, nomor induk kepabianan.
Yang kesembilan, surat keterangan peta informasi ketersediaan lahan.
Ini selesai dalam kurun tidak lebih dari 3 jam.
Ini bisa kita selesaikan.
Daerah mestinya lebih cepat dari ini.
Dengan sekup yang lebih kecil.
Kalau masih saya dengar izin-izin itu keluar.
Masih minggu, masih bulan, apalagi tahun ditertawakan.
Saya titipkan pesan ini.
Karena kunci tadi.
Kunci kita ekspor dan investasi.
Ekspornya memang sulit karena pasar.
Yang investasi ini sebetulnya kita ini di depan pintu kita ini sudah ngantri berbondong-bondong.
Akan investasi di negara kita.
Problemnya ada di dalam kita sendiri.
Di dalam kita sendiri.
Yang ruwet karena banyaknya peraturan.
Yang ruwet karena kita tidak bisa membuat sistem yang cepat untuk melayani investasi.
Sehingga kita harapkan nantinya pertumbuhan ekonomi di semua daerah provinsi.
Itu pada posisi yang baik.